Benar, itu hantu boneka ini tawa, boneka yang ada hantunya.
Kabur ah, kabur! Ah, kabur! Duh, sepi banget nih. Nggak ada penumpang.
Pak Rete, Pak Rete, Jok. Aduh, Bu Ranti. Ah, Makanya pelan-pelan, Pak Rete. Itu aja takut si Pak Rete.
Bu Ranti ngerjain Pak RT mulu, udah tahu orangnya penakut. Ya abis itu nggak cocok atuh sama jenggotnya. Sama boneka aja.
Takut, belum tentu bonekanya berani kalau ngeliat dia. Mungkin takutnya udah dari sono. Iya emang, dari lahir tuh.
Takutnya. Hei Zara, kamu mendingan ikutan itu tuh Lestari Jawa. Karena apa? Karena apa?
Supaya badannya itu tambah lentik, ayu, cantik, dimulai kayak putri Jawa gitu sayang ya.
Kalau gitu Mi, Ike mau berhenti les balet aja. Aku mau ikut les tradisional biar aku bisa nyari.
Jepong. Oh. Cakep. Mami juga suka karena harganya murah. Hoba, hoba. Ampun deh. Murah. Juga dong.
Adam les nari ya. Ih, Adam, ngapain ikut les nari? Yang harusnya ikut les nari itu Mami supaya langsing.
Gitu ya. Aduh, Ibu Endang, langsing itu jauh banget dari dirimu, bagaikan langit dan bumi. Ah, yang namanya
Langsung itu nih badannya Ibu Messi. Set set set set dah, cakep banget. Ah, Bu Messi.
Jangan salah, ini itu tanda lambang kesuburan, makmur dan sejahtera ye.
Gendut gendut aja Mi kayak Adam. Mami juga gendut.
Bu Messi seneng banget anak saya ngomong begitu, puas ya? Enggak, itu si Adam jujur amat sih soalnya.
Ya, sayang banget ya. Bonekanya tangannya buntung.
Ya, Kak, kesian.
Iya anak-anak, tadi tangannya itu rusak. Makanya anak-anak balik dulu ya.
Nanti dibenerin dulu tangan ini cowoknya. Dan kalau udah bener, boleh main lagi, ya.
Makasih ya Mas Joko. Ya, makasih ya. Ya, ya udah pulang.
Perasaan tadi aku taruh di sini deh.
Duh, apa ada yang mindahin ya?
Mau dibawa ke mana? Mau buang sampah dulu, Mas. Oh ya udah.
Aduh, di mana ya? Lo kenapa pada ketawa?
Itu masa dia kabur ya gara-gara ngeliat hantu boneka.
Pak RT mah begitu aja takut, cemen.
Dia tuh rawani sama hantu boneka kayak gitu. Iya, sama kayak lo. Hah? Kalau ngomongnya sembarangan aja, aku.
Orang paling berani. Kalau nggak berani aku tuh nggak jadi komandan kamu. Ya kalau nggak ada kita nggak.
Jadi komandan dong. Tapi lucu banget lu Pak RT ya. Aduh, gitu aja takut. Pak RT payah ya. Lihat hantu aja.
Ketakutan. Padahal dia kan katanya selalu ngomong, nih saya jenderal di kampung ini. Padahal sama hantu aja takut.
Aduh, ketawain dia. Aku tuh sampai mau mules tau gak? Makanya. Gue jadi lapar. Tanganku. Eh, budak. Diam lu. Ente kenapa?
Maaf ya, tadi tuh aku cuma bercanda.
Aduh, Dar, lu nggak denger apa, Dar?
Aja ente kayak Pak RT. Cemen. Duh, tapi.
Saya nyolek-nyolek, gak usah nyolek.
Nyolek deh. Hah? Aduh, itu benar. Itu hantu boneka.
Duh, sepi banget nih.
Nggak ada penumpang lagi.
Nah, ada penumpang nih.
Sepi amat ya.
Apaan lagi nih?
Ada suara musik.
Dengerin dulu di mana?
Nah, yang ini kurang.
Rafa seru kan latihan narinya?
Iya, seru banget.
Ternyata menari tradisional itu seru.
Iya, sama serunya kayak nari balet.
Tuh, lihat teman-teman aku aja.
Sampai pindah dari les balet.

mas joko keluar
Anak-anak, terusin dulu ya latihannya.
Saya mau lihat keluar dulu.
Kadang aku pengen pipis. Pipis dulu ya sebentar.
Udah sana, nanti.
Demonya yang tertib, demonya yang tertib. Sebentar.
Para warga semuanya dia tuh pada mau komplain, mau demo sama Mas Joko.
Permasalahannya adalah mereka digangguin setiap malam sama boneka Nini Towo.
Nah, karena mereka digangguin, mereka datang ke sini meminta untuk pertanggungjawabannya Mas Joko.
Ya Mas, kita semua pada takut, Mas.
Bapak, Ibu, tidak mungkin toh. Nyi Towo itu gangguin warga.
Itu kan cuma boneka.
Pak, Bu, ini pasti salah paham, Pak.
Lah nggak mungkin bagaimana toh, Mas? Buktinya aja kita sendiri udah lihat nih.
Dia minta tangannya dikembalikan, Mas.
Lah Bapak mau nggak untuk bertanggung jawab untuk semuanya ini?
Oke. Bapak, Ibu, saya akan coba benerin tangannya Nini Thowok itu.
Saya janji, saya akan benerin secepatnya.
Nah, tenan yo.
Ya wes, sekarang gimana para warga? Udah denger toh penjelasan dari Mas Joko?
Kalau udah jelas semuanya, yuk silakan mulai balik lagi ke aktivitas masing-masing.
Demonya udah sampai sini aja.
Udah ada jawabannya.